Kami dalam menangkap kelompok-kelompok perusak kualitas pendidikan anak.
Semua ini berkat anak-anak pemberani semua ini, Pak.
Siapa? Sudah kewajiban kami untuk bisa mendukung aktivitas ini semuanya.
Terima kasih anak-anak.
Sama.
Terima kasih buat RT juga dong, jenderal di kampung sini.
Tirto, apa maksud kamu sebenarnya?
Maksud kamu meneror orang dengan menyamar menjadi hantu berkepala macan seperti ini?
Kalian tahu kan, kalian sudah membuat kekacauan di sekolah ini.
Jadi begini ceritanya, Pak.
Pokoknya kita kudu dapet soal ujian itu.
Iya, Bos. Dan satu lagi, Bos.
Pasti banyak yang beli dan kita bisa untung banyak, Bos.
Gue demen, encer juga otak lo.
Nah, ini bukan hari libur.
Lah itu ngapa banyak bocah?
Lah iya, gue juga nggak tahu, Bos, kok banyak banget bocah, Bos.
Begini aja dah, kita kudu nyingkirin mereka.
Lu jagain mereka tuh.
Jangan sampai mereka lolos.
Jangan sampai ada yang nolongin. Gampang. Ngerti kagak lu? Ngerti. Terus lu ngerti kagak?
Manusia.
Kok mungkinnya jalan?

Ini sakit.
Hantunya makin mendekat.
Aduh.
Eh, jangan deket.
Ini harus nolongin orang nih, pasti kebiasaannya lagi.
Kebiasaan Pak Rete tuh.
Kalau apa-apa pasti takut.
Harusnya Pak Rete tuh berani dong.
Di sebelah mana takutnya?
Di sebelah mana?
Kejadian apa-apa kabur duluan.
Loh, itu kan mungkin karena saya kebelet, karena saya ada urusan.
Tapi kalau ada manusia harimau lagi, tangan saya sendiri yang akan menghabiskan dia.
Jadi Pak Rete udah gak takut sekarang?
Ku aing lah sok.
Nanti kita akan buktikan kalau ketemu sama manusia.
Apa juga lah saya mah.
Manusia macan kan Pak Rete?
Pak Rete katanya mau ngabisin sendiri tuh dia nongol, Pak Rete.
Sudah laporkan kalian ke polisi.
Jangan dong, Pak.
nih ini yang terakhir pak
Alhamdulillah sudah ada bapak polisi, kita aman.
Tenang, kalau ada polisi Republik Indonesia.
Udah Pak lah, langsung diangkat aja, Pak lah.
Pak polisi, bawa aja orang ini.
Terima kasih, Pak. Anda telah membantu kami dalam menangkap kelompok-kelompok perusak kualitas pendidikan anak.
Semua ini berkat anak-anak pemberani semua ini, Pak.
Siapa? Sudah kewajiban kami untuk bisa mendukung aktivitas ini semuanya.
Terima kasih anak-anak.
Sama-sama, Pak Polisi.
Terima kasih buat RT juga dong, jenderal di kampung sini.
tampu tampu pak pak jatuh
Jangan. Pergi, pergi. Makanya kerja yang benar.
Akhirnya dikandangin juga.
Ah, urusan setan mas.
Yang ada takut-takutnya.
Terus tadi kenapa Pak Rete diem aja?
Tak percaya, saya itu pura-pura aja, takut biar lucu aja.
Biar kelihatan lucu, berani, tapi pucat, mukanya pucat.
Itu pucat karena saya kurang tidur. Tapi kalau soal hantu, bebegik atau jurik apa mau ah.
Berani, Pak Rete.
Berani sok mau dibawa ke mana juga lah saya mah.
saya udah keluar
Penjahatnya udah ke mana?
Ya, telat kamu.
Udah dibawa sama Pak Polisi.
Baju Om robek-robek ya habis dimakan sama harimau. Hah?
Emang bagus dimakan sama Mama.
Tadi baju Bapak kena paku.
Soalnya Bapak buru-buru.
Oh, iya maaf, soalnya tadi Bapak lupa kalau kalian masih di dalam.
Soalnya tadi Bapak dapat telepon dari bidan.
Bahwa istri Bapak melahirkan.
Makanya Bapak buru-buru.
Ya nggak bisa marah sih kalau gitunya.
Anak-anaknya masih ada di dalam tadi.
Calling-calling biar jelas.
Ini tuh semua gara-gara Pak Rete.
Kenapa jadi nyalahin saya?
Ya Pak Rete tuh harusnya bisa bertindak cepat dong.
Mengatasi itu masalah macan-macan manusia eta.
Lo yang gak bisa begitu dong, Bu Ranti.
Ini kan masalah intern sekolah.
Masa saya pipilueun tuturut munding?
Iya, tapi kan akhirnya kita juga yang kena ikut campur.
Tapi sebagai rete jenderal di kampung ini harusnya bersikap langsung.
Kenapa jadi nyalahin saya terus sih? Kenapa?
Ya karena Pak RT yang.
Iya, gara-gara Pak Rete ya.
Sekarang kita ada di mana nih?
Jadi nyasar kan?
Saya tahu ini di mana.
Hei, itu mah juga saya tahu.
Tapi di mana coba letakna? Cing.
Harusnya Pak Rete di depan memimpin atuh.
Tadi saya udah di depan.
Karena Pak Rete jalannya lama.
Kan biar lambat asal selamat.
Teh Bu Ranti kumaha sih?
Tetap aja jadi nyasar.
Saya nggak usah lihat.
Saya udah tahu kamu siapa.
Kamu ini komplotan yang tadi kan?
Asal kamu tahu.
Teman-teman kamu yang tadi saya sudah jebloskan ke kantor polisi.
Saya kerangkeng.
Nggak usah ngeliat juga saya tahu.
Saya juga sebenarnya mau ganti dia jadi rete, maaf ya rocos aja lagi.
Aduh, Pak Rete.
Nanti ada Pak RT Jenderal di kampung.
Iya, tapi Pak Rete kalau sama yang ini.
Aing mah ngaler oge.
Ini adalah macan palsu lah.
Sieun aing mah sok lah.
Pak Rete.
Macan palsu mana tuh?
Palsu apa enggak itu teh? Asli.
Kan kata saya juga.